Jenderal Polisi Idham Azis mengeluarkan maklumat pelarangan kegiatan Front Pembela Islam FPI.
Surat maklumat Kapolri dikeluarkan setelah terbitnya surat keputusan bersama 6 pejabat tertinggi di kementerian dan lembaga yang isinya membubarkan dan melarang kegiatan FPI.
Surat maklumat bernomor MK 11 2021 tentang kepatuhan terhadap larangan kegiatan penggunaan dan atribut dan serta penghentian kegiatan FPI.
Hal ini dimaksudkan memberikan perlindungan dan jaminan keamanan serta keselamatan masyarakat.
Argo menjelaskan maklumat Kapolri memuat 4 poin, di antaranya adalah melarang masyarakat terlibat langsung dan tidak langsung dengan seluruh kegiatan yang terafiliasi dengan FPI.
Masyarakat juga diminta melapor jika masih menemukan aktivitas dari kegiatan FPI.
Itu ada masyarakat segera melapor kepada aparat.
Bila menemukan ada suatu kegiatan simbol Front Pembela Islam maupun atribut serta tidak melaksanakan tindak pelanggaran hukum.
Dan yang C, yaitu mengedepankan Satuan Polisi Pamong Praja yang didukung oleh TNI Polri dalam memberikan penertiban.
Ya. Itu.
Masyarakat tidak mengakses atau mengunggah dan menyebarluaskan konten terkait Front Pembela Islam, baik melalui website maupun medsos.